Nggak mungkin ada. Begitu ya. Saya permisi dulu kalau begitu. Ya, Kom. Doi. Ya, Kang Dadang. Yuk, Ceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ceng, sekarang Kang Dadang tuh baik sama kamu, Ceng. Sekarang dia selalu pamit.
Pamit. Iya, soalnya kan cuma kamu yang paham sama dia.
Eh, malah pergi.
Ce, cancel kopinya.
Eh, sok atuh, siapa yang mau nambah?
Ah, uang mah ada.
Tambah lagi.
Sok, tah masih banyak uang mah.
Saya teh sudah terbebas dari kemiskinan.
Sok atuh narama.
Sok, jangan takut.
Dan teh ya nggak ada matinya.
Bener pisan, Sep.
Kecuali ketabrak motor.
Rumahnya sudah ketemu.
Mudah-mudahan teh cocok sama bu dokter.
Emangnya semua istri di sini tuh kerjanya di luar negeri ya, Pak?
Sebagian sih, Bu.
Tapi ada juga beberapa yang di Jakarta.
Emangnya udah berapa lama?
Sebenarnya mereka itu pindahan dari desa Cibarengkok, Bu.
Ciraos juga dulu sepi, Bu.
Sejak zaman Krismon.
Tahun 97 atau 98 gitu.
Banyak pabrik yang ditutup.
Karyawan di PHK.
Alhamdulillah sudah rame lagi.
Bapak-bapak itu kan.
Istrinya pada jadi TKW di luar negeri.
Terus mereka santai-santai di rumah.
Emangnya nggak risih ya, Pak?
Mungkin awalnya risih.
Tapi itu mungkin juga.
Ini kan masalah menghidupi keluarga.
Kasian tanamannya kamu siram pakai air sabun.
Itu cuma sedikit.
Di Bogor itu ada Supercell.
Diskon besar besaran di Bogor.
Yang benar, Kum.
Tadi ngantar Pebri baca selebarannya.
Kita besok ke sana yuk.
Sekalian ngajak jalan-jalan Jeniper.
Besok kan hari Minggu.
Ya udah kalau gitu, yuk.
Kum, Doi, tahu nggak?
Di warungnya Entin ada Raja Sawer.
Banyak diskon, Ceng.
Besok kamu akan banyak menemukan tulisan.
Beli satu gratis satu.
Tapi pasti akan ramai sekali orang yang ke sana.
saya mau pergi ke rumah bu
Saya mau beli tank top.
Kok tank top sih?
Kaos dalam maksudnya, kaos dalam.
Seru kayaknya sih.
Ini kalian nampak seperti suami-suami yang teladan.
Kang Dadang.
Asal kamu tahu ya, Doi.
Barang-barang yang di diskon, yang di sale itu.
Adalah barang-barang yang tidak laku dijual.
Iya, tapi masih bagus-bagus semua kandang.
Ya, memang bagus bagus.
Tapi bagus buat siapa?

umumnya barang barang yang didiskon kan dadang
Itu adalah barang-barang yang tidak laku.
Barang-barang yang warnanya sudah kampungan.
Stylenya juga sudah norak-norak.
Makanya orang-orang kaya seperti saya.
Tidak mau beli barang barang itu.
Kemudian harganya diturunkan.
Supaya orang-orang macam kalian bisa nggak beli begitu.
Saya paham, Kang Dadang. Supaya lebih paham lagi.
Mana ada tuh yang namanya super sale emas.
Beli satu dapat dua.
Cari sepatu macam saya.
Gak mungkin ada.
Saya permisi dulu kalau begitu.
Ya, Kang Dadang.
Sekarang Kang Dadang tuh baik sama kamu, Ceng.
Sekarang dia selalu pamit.
Soalnya kan cuma kamu yang paham sama dia.
Rezeki mah emang gak ke mana.
Solusinya ada aja.
Surat cerai jadi.
Kabur ke rumah ibu.
Terus teh berangkat ke luar negeri.
Cuk, sini cuk, sini.
Siapa yang mau susu sok?
Duduk di tempat masing-masing.
Duduk, duduk, duduk.
Duduk di tempat masing-masing.
Duduk di tempat masing-masing. Ah.
Kayak orang susah aja.
Sip. Sok mau yang mana?
Coklat juga ini atuh.
Ambil dua juga boleh.
Iya, sok dua tuh, Kang, enak.
Oh, boleh, boleh.
Kang, mau rasa apa?
Sini, Cuk, sini.
Diminum atuh, itu teh bukan tontonan.
Ini buat Entin.
Susu yang paling besar.
Kasih Kang Idan.
Iya, Kang Idan.
Saya bayar semuanya.
Kang Idan nggak cobain?
Ah, saya mah udah enggak.
Sudah biasa susu mah.
Sok diminum lagi.
Ada yang mau nambah?
Pekerjaan sekarang udah banyak diperuntukkan buat perempuan.
Zaman yang membuatnya seperti itu.
Gak bisa dilawan.
Saya udah nyari alasan buat nyerah.
Saya juga nggak tahu, Kang.
Harus menyerah apa enggak.
Bapak tuh ngebingungin.
Bapak nggak boleh sayang.
Tapi saya nggak boleh ketemu.
Berarti kan Bapak ngelibatin saya.
Di masa lalunya.
Selalu berubah-berubah, Kang.
Kita dipaksa untuk.
Saya mau ke Bogor dulu.